Setelah 2 bulan lebih beroperasi tanpa tarif, ruas tol Cisumdawu seksi 2 dan 3 yang
Menghubungkan Pamulihan hingga gerbang tol Sumedang dan Cimalaka akhirnya resmi.
Berbayar. Penyesuaian tarif seksi 2 dan 3 ini akan diberlakukan 28 Februari 2022.
Penetapan tarif ini sesuai yang tertuang dalam surat keputusan Kementerian PUPR tentang
Penyesuaian tarif. Pemberlakuan tarif ini merupakan salah satu pengambilan investasi.
Pemeliharaan serta pengembangan yang dilakukan oleh PT CKJT. Sejumlah jembatan tol dibuat guna
Mengantisipasi kondisi alam yang ada, sehingga tarif tol Cisumdawu lebih tinggi dari tarif tol.
Lainnya. Baik, 8 kali depan kami sudah siap secara fisik, baik kendaraan, SDM-nya, SK-nya, dan sistemnya.
Termasuk perbankannya sudah clear. Faktor. Memang keputusan tarif ini kan ada di pemerintah pusat.
Kami memang mengajukan investasi ke pemerintah pusat atas apa yang kami sudah lakukan. Beberapa.
Tempat memang kami investasi baru, sehingga ya dalam tanda kutip kami juga memohon.
Untuk tarif tol Cisumdawu 1 dari Cileunyi hingga Pamulihan sebesar Rp14.500.
Dari Cileunyi hingga pintu tol Sumedang sebesar Rp36.500 dan untuk Cileunyi hingga Cimalaka
Sebesar Rp41.500. Sementara itu, untuk seksi 4 dan 6 sudah selesai pengerjaan, tinggal menunggu.
Penyelesaian di seksi 5 sehingga diupayakan saat arus mudik nanti dapat digunakan oleh para pemudik.
Yanuar Aditya, Sumedang, Jawa Barat.